Jadi edukasi tentang apa saja sumber gizi dan bagaimana mengolahnya dan juga tentunya akses kepada sumber gizi.
Ini yang harus segera diperhatikan dan juga diselesaikan permasalahannya.
Nah pemirsa, salah satu sumber gizi harian kita adalah buah-buahan.
Tapi masih banyak di antara kita yang melupakan atau tidak rutin memakan buah-buahan karena alasannya banyak.
Wah, saya aja belum makan buah pagi ini ya.
Tips berikut bisa menjadi pengingat agar kita tidak meninggalkan buah dalam porsi makanan kita sehari-hari.
tidak tidak tidak
Dengan sumber daya alam yang melimpah, di antaranya buah-buahan sebagai salah satu sumber gizi utama kita.
Tidak membuat Indonesia menjadi negara dengan tingkat konsumsi buah yang tinggi.
Bahkan menurut Badan Pangan Internasional, tingkat konsumsi buah kita masih jauh di bawah standar.
Nah, berbagai aktivitas dan juga kesibukan mungkin dapat menjadi alasan Anda.
Namun saya punya tips agar kita tidak melupakan.
Makan buah setiap harinya.
Menurut Organisasi Pangan Internasional atau FAO,
Konsumsi buah penduduk Indonesia merupakan yang terendah di Asia.
Di bawah Singapura, Tiongkok, Vietnam, dan Kamboja.
Menurut data Kementerian Kesehatan,
Konsumsi sayur dan buah Indonesia pada 2017 adalah 20,5 kg per kapita per tahun.
Jauh dari standar kecukupan untuk sehat, yaitu 91,25 kg per kapita per tahun.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Ada beberapa cara mudah untuk menjaga kecukupan gizi yang berasal dari buah.
Belilah buah utuh bukan olahan, atau beli buah yang sudah siap makan.
Hal ini lebih disarankan untuk menjaga keutuhan kandungan gizi yang ada pada buah.
bersihkan dan berkumpulkan buah
bersihkan dan berkumpulkan buah
bersihkan dan berkumpulkan buah
Dan potong buah agar bisa dimakan langsung atau dimasukkan ke dalam kotak bekal.
Letakkan buah-buahan Anda di tempat yang mudah dilihat.
Lebih baik letakkan di meja makan daripada di kulkas.
Bila tidak sempat membawa bekal,
Cukupi kebutuhan buah-buahan dengan makan rujak atau menu dengan buah-buahan lainnya.
Dengan memakan buah, badan dapat menjadi lebih segar dan tidak mudah sakit.
Sudah makan buah hari ini?
Debbie Astari, Jakarta.